Terkait dengan status kewarganegaraan dan kekosongan posisi Menteri ESDM.
Archandra Tahar memilih untuk tidak berkomentar.
Archandra kembali berstatus sebagai warga negara Indonesia setelah surat keputusan yang dikeluarkan pemerintah.
Menetapkan kembali status WNI Archandra.
Agustus lalu, Archandra juga telah melepaskan status kewarganegaraan Amerika Serikat. Di mana ya.
Rekan-rekan wartawan yang saya hormati.
Sesuai dengan tema saya hadir pada hari ini adalah membicarakan masalah kedaulatan energi.
Pertanyaan yang berkaitan di luar itu, mohon maaf, saya nggak bisa jawab.
Tapi yang berkaitan dengan kedaulatan energi seperti yang saya presentasikan tadi, insya Allah saya akan jawab.